Ngelaporin Bapak ke polisi.
Pak, jangan, Pak.
Jangan laporkan saya ke polisi, Pak.
Saya sangat menyesal, Pak.
Ya Bapak, udah Pak berdiri Pak.
Pak, soal kejadian itu, Pak.
Justru saya yang bersalah, Pak.
Untuk memberikan kesaksian.
untuk memberikan kesaksian
Kau.
untuk memberikan kesaksian
untuk memberikan kesaksian
Aku.
Jawab! Jawab! Siapa yang nyuruh kalian?
Siapa yang nyuruh kalian? Kalau nggak jawab, saya lapor.
Polisi. Astagfirullahaladzim.
Tangan aku. Jam aku rusak.
Kan jam dari Om Baik. Aku mau ketemu sama Om Baik. Mau ketemu sama
Om baik. Terima kasih.
Mas. Gue mesen makan.
Apa aja, Mas?
Beliin ya. Begini Pak Sodikin, nama saya
Kebetulan ada yang mau saya tanya.
Tanyakan sama Bapak.
Lalu. Di klaster Nirwana. Kalau
Bu Andin yang melakukan.
Melakukan pembunuhan itu? Pak.
Dia hanya korban dalam peristiwa ini.
Karena Bu Andin datang.
Setelah pembunuhan itu.
Sudah terjadi, Pak.
Karena itu saya sedang mencari kebenaran, Pak.
Maaf, Pak, saya harus pergi.
Kenapa Pak Sodikin malah seperti ketakutan gitu?
Apa emang ada yang disembunyikan?
Gue harus kejar dia.
Kok Pak Sodikin malah lari?
Ada apa sih?
Pak, tunggu, Pak.
Saya tidak tahu apa-apa, Pak.
Saya mau pergi, Pak.
Kenapa Bapak selalu menghindar?
Apa dulu Bapak melakukan kesalahan?
Saya bisa aja loh, Pak.
Ngelaporin Bapak ke polisi.
Pak, jangan, Pak.
Jangan laporkan saya ke polisi, Pak.
Saya sangat menyesal, Pak.
Ya Bapak, udah Pak berdiri Pak.
Pak, soal kejadian itu, Pak.
Justru saya yang bersalah, Pak.
Untuk memberikan kesaksian.
Tuduhan atas Ibu Andin, Pak.
Ada orang yang ngebayar Pak Sodikin untuk memberatkan Mbak Andin.
Seumur hidup saya, Pak.
Saya selalu tertekan.
Andai saja saya punya keberanian.
Saya ingin meminta maaf kepada Ibu Andin.
Siapa yang menyuruh Bapak lakukan hal itu, Pak?
Saya tidak tahu, Pak.
Saya tidak mengenal orang itu, Pak.
Aldebaran yang melakukan itu.
Tapi sekarang masalahnya.
Bakal makin menguatkan kenyataan.
Kalau Mbak Andin memang gak bersalah.
Semua orang akan terus mencari pelaku sebenarnya.
Ternyata keyakinan gue nggak salah.
Andin sebenarnya nggak bersalah.
Atas tuduhan itu.
Tapi siapa yang sudah menuduh Andin ya?
Bahkan memberatkan Andin.
Sampai membayar saksi seperti ini.
Makannya dihabisin dulu.
Selesai.
makanan dihabisin dulu ya
makanan dihabisin dulu ya
Gak apa-apa.
baru kejelasan semua ini
Aku nggak minta dijelasin sekarang, Mas.
Aku manggil kamu karena aku mau izin ke toilet.

Hal penting.
kita tarik dulu ya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.